Kenapa buru-buru, Mas? Tapi kenapa Utari yang istrinya Ihsan itu yakin kalau
Sudah meninggal dan orang itu bukan Ihsan. Kamu sendiri bagaimana? Kamu yakin kalau ayah kamu sudah meninggal?
Kalau itu saya nggak tahu, Pak. Saya benar-benar bingung. Tapi mungkin memang bapak tadi itu memang bukan ayah saya. Karena dia sendiri
Memangnya itu cincin apa?
Kenapa hati aku terasa nyaman dan hangat?
Saat aku peluk dia dan manggil dia ayah.
Tapi, kenapa hati saya terasa nyaman dan hangat?
Saat dia memeluk saya dan memanggil saya ayah.
Saya rasa jam makan siang kamu masih lama.
Kalau begitu, sekarang kamu temani saya makan siang ya.
Lebih baik saya makan siangnya di kampus aja, Pak.
Gak tau terima kasih tuh namanya.
Barusan saya temenin kamu untuk betulin kalung.
Sekarang saya lapar, mau makan siang.
Kamu nggak mau temanin.
Kamu tahu nggak?
Saya itu paling nggak bisa makan sendirian.
Kenapa aku seperti nggak kuasa nolak keinginan Pak Prabu?
Sebentar, disuruh nyonya.

Mana-mana lagi.
Saya yang dimarahin sama Nyonya.
Ya Pak ya. Kan saya
Kenapa bisa-bisanya aku duduk berdua?
Dan makan bareng sama orang yang udah bunuh ayah.
Sebenarnya aku ini kenapa sih?
Dan sebenarnya Pak Prabu juga kenapa?
Kenapa makin hari sepertinya dia makin bersikap baik sama aku?
Kenapa tidak dimakan?
Atau kamu mau dibungkus saja untuk di tempat kerja nanti?
Enggak perlu, Pak.
Saya makan sekarang.
Maaf, Pak, maaf, Pak.
Ya Allah, maaf Pak, saya benar-benar nggak sengaja.
Pak, maaf, Pak.
Bapak. Cincin ini. Bapak tahu cincin itu, Pak?
Itu cincin pernikahan ayah saya sama ibu saya, Pak.
Kalau Bapak tahu cincin ini.
Bapak itu pasti ayah saya.
Saya tidak ingat cincin ini.
Bapak ini nggak ingat cincin ini.
Buat apa sih aku terus berharap kalau bapak ini adalah ayah?
Bukannya ibu sendiri yang udah yakin.
Kalau ayah itu udah meninggal.
Laki-laki yang berdiri di hadapan aku ini pasti bukan ayah.
Laki-laki itu kok bisa ada di sini?
Amira bertemu dengan laki-laki itu.
Lepaskan tangan kamu dari Amira.
Pak Prabu kenal bapak ini juga, Pak?
Dia papanya Rizky, Pak.
Mantan suami Bu Leni.
Jadi Amira juga sudah kenal dengan orang ini.
Berarti dari kemarin-kemarin Amira juga sudah tahu.
Kalau ada orang yang mirip dengan Ihsan.
Kamu kenal juga dengan orang ini, Amira.
Dia memang mirip banget sama ayah, Pak.
Tapi dia bukan ayah.
Kamu kenapa bisa bersama dengan bapak ini?
Saya rasa itu bukan urusan kamu.
Saya lupa kalau saya masih ada urusan.
Sekarang saya antar kamu ke kampus lagi ya.
Dia begitu mirip sama ayah.
Apa yang buat ibu yakin?
Kalau laki-laki ini bukan
Ya.
Sudah.

Apa kamu tidak mengira kalau dia itu ayah kamu yang masih hidup?
Waktu itu saya sama ibu saya ngira kalau memang dia ayah saya.
Cuma tiba-tiba ibu bilang kalau dia nggak mungkin ayah saya.
Karena ayah saya memang udah benar-benar udah meninggal.
Saya betul-betul tambah nggak ngerti.
Saya saja bisa melihat kalau dia itu adalah Ihsan.
Karena Ihsan bisa mengenali Aini.
Ayo cepat, Aini. Cepat kita pergi dari sini.
Kenapa buru-buru, Mas?
Tapi kenapa Utari yang istrinya Ihsan itu yakin kalau Ihsan sudah meninggal dan orang itu bukan Ihsan?
Kamu sendiri bagaimana?
Kamu yakin kalau ayah kamu sudah meninggal?
Kalau itu saya nggak tahu, Pak.
Saya benar-benar bingung.
Tapi mungkin memang.
Bapak tadi itu memang bukan ayah saya.
karena dia sendiri gak kenal siapa saya
memangnya itu cincin apa
jangan lupa subscribe channel ini
Memangnya itu cincin